Presiden Joko Widodo menyoroti kemacetan kendaraan yang sempat terjadi di tol menuju
Pelabuhan Merak, Banten. Presiden menegaskan perlu penanganan lebih fokus untuk
Arus mudik di Pelabuhan Merak, terutama terkait arus kendaraan bermotor di Pelabuhan Ciwandan.
Saya melihat secara umum sedikit yang perlu penanganan lebih fokus yaitu di Merak. Merak.
Utamanya yang berkaitan dengan yang naik sepeda motor Cindawan. Tapi tadi.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengungkap sumber kepadatan di Pelabuhan Merak. Selain
Banyak pemudik belum punya tiket elektronik. Menhub menyebut ada pemudik tiba tak sesuai.
Dengan jadwal keberangkatan kapal. Menhub menilai butuh dermaga tambahan sebagai solusi urai.
Kemacetan. Ketidaktaatan masyarakat pengguna, ya. Kalau di kereta api kan mereka.
Punya tiket, dia datang 2 jam sebelumnya. Kalau ini ada yang belum tiket, bahkan jalannya bisa besok.
Pagi dia datang. Maka terjadilah antrian sebanyak lebih dari 10 km. Merak ini satu diharuskan memiliki.
Kapal yang lebih besar dan lebih cepat. Kedua, memang harus ada tambahan dermaga. Kami sudah bahas, bahkan.
Tadi saya sempat lapor Pak Presiden, Pak ini butuh dermaga, Pak Presiden tambahin kapal. Hari ini Pelabuhan Merak
Banten sudah tak lagi padat. Puncak arus mudik telah terjadi pada Sabtu 6 April lalu. Jalan menuju Pelabuhan
Merak dari gerbang tol Merak juga terpantau lancar. Sebanyak 46 kapal telah beroperasi dengan jumlah
Penumpang mencapai lebih dari 600.000 orang sejak 7 hari jelang Lebaran. Jumlah ini meningkat dibanding
Jumlah penumpang pada tahun lalu. Saudara Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menyebut puncak
Arus mudik Lebaran 2024 di tol telah terjadi 4 hari sebelum Lebaran. Kapolri menegaskan puncak arus
Mudik sudah terlampaui dengan baik. Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menyatakan manajemen arus mudik.
Lebaran 2024 di ruas tol sudah bagus dan terlampaui dengan baik. Selain itu, Kapolri menyebut terjadi
Peningkatan kecepatan kendaraan dari biasanya 8 jam menjadi 6 atau 7 jam.
Di H-4 dengan.
Turun dan ini tersebar.
Di hari-hari sebelumnya. Saya kira.
Sudah bagus dan juga.
Yang biasanya 8 jam.